Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo mengapresiasi pendapat fraksi-fraksi di Komisi 2 DPR.
Yang menyetujui draft rancangan revisi Undang-Undang Pemilihan Kepala Daerah.
Meski dengan sejumlah catatan.
Cahyo optimis RUU perubahan atas Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2015 tentang Pilkada.
Bisa ditetapkan dalam rapat paripurna DPR 2 Juni mendatang.
Dari seluruh pandangan fraksi plus DPD, kesimpulan yang kami tangkap bahwa
Seluruh pandangan mini fraksi setuju terhadap hasil yang dibahas oleh Panja ini.
Soal ada satu dua fraksi ada catatan, saya kira sesuatu hal yang wajar.